Sementara itu hingga Kamis Indonesia masih bebas dari suspek penderita novel coronavirus.
Berbagai usaha antisipasi telah dilakukan oleh pemerintah.
Sejak dunia dihebohkan oleh virus novel corona, Indonesia masih bebas dari virus ini.
Berbagai tindakan antisipasi juga telah dilakukan oleh pemerintah Indonesia untuk mencegah masuknya virus ini. Guna. Ini sangat-sangat penting untuk
Pemerintah meminta masyarakat untuk tidak percaya pada kabar-kabar mengenai adanya korban virus corona di Indonesia. Kasat mata kita lihat. Nah, kalau mengenai penyakit ada Kementerian Epidemiologi.
Yang belum dapat dipastikan kebenarannya.
Yang sekarang sudah diperiksa itu ada 16 orang, WNA ada 7 orang dan WNI ada 9 orang.
Dari itu semuanya yang sudah keluar hasilnya adalah 5, sudah confirm keluar hasilnya lengkap.
Sampai ke sekuensial daripada genetiknya tentang virus yang diperiksa kita semuanya.
Itu 5 negatif.
Dan yang 8 sedang di dalam pemeriksaan dan 8 laginya tidak diperiksa karena orangnya sudah langsung kembali.
Kembali di dalam keadaan sehat.
Tidak ada kejadian kematian.